Nasi gorengnya enak.
Minta bayarin temen.
Atau ngutang dulu.
Berikanlah hamba rezeki yang berkah.
Dari arah mana saja.
Ampunilah dosa hamba.
Dan jangan Engkau jadikan.
Sebagai penghalang doa hamba.
Sarapan udah siap.
Nyuci motornya belum selesai.
Kamu udah bilang sama Roy.
Suruh nyari kerjaan yang lain.
Tapi selama belum dapat kerjaan yang baru,
Kerjaan yang lebih bagus.
Roy masih mau terus markir dulu.
ke youtube mejawakannya memusak
Kamu belum sampai terminal?
Ke rumah Otang dulu.
Nganterin bensin buat motor Otang.
Dari rumah Otang.
Kamu masih sendirian?
Cuy ke rumah Otang dulu.

Cirebon.
Sebetulnya masih ada satu orang lagi.
Tapi katanya ke rumah Otang dulu.
Motor Otang nggak ada.
Biaya masih jualan?
Saya ke biaya dulu.
Saya ke biaya dulu sambil nunggu yang lain.
Udah lama gak ke sini.
Setahun mah lebih ya?
Mau makan atau ngopi aja?
Kebetulan saya belum sarapan.
Nasi gorengnya enak.
Bapak mah pasrah kalau mamah yang masak.
terima kasih pak bapak
Cirebon, Cirebon. Cirebon. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Kang Cecep udah ada.
Atau belum?
Kalau motornya belum datang, berarti Kang Cecep belum datang.
Gak usah kamu tanyain Kang Cecep udah datang atau belum.
Masa udah jam segini belum datang?
Waktu saya datangnya terlambat, saya dimarahin sama Kang Cecep.
Ya udah, nanti gantian.
Kang Cecep yang kamu marahin.
Ya nggak gitu juga, Ce.
Kumpulin semuanya di belakang.
Api sudah ada kabar?
Saya dapat info dari keluarganya tadi pagi.
Ternyata Apit dihajar sama orang.
Waktu dia mantau rumah Mawardi.
Kalau Mawardi itu keponakan almarhum sobat dia.
Pak Wardi juga katanya sobat dari keponakan dia.
Mawardi sudah dia anggap keponakan dia juga.

apit sudah dianggap keponakan dia juga